Keindahan batik khas Jawa Timur ini tidak hanya bisa dinikmati di butik saja.
Benar, kini pagelaran busana batik bisa dinikmati di udara.
Dan berikut liputannya.
Di ketinggian 36.000 kaki di atas permukaan air laut.
Empat model berlenggak-lenggok di atas catwalk dadakan.
Catwalk sepanjang 28 meter ini dimanfaatkan para model.
Untuk memamerkan batik rancangan Elizabeth Nyow Maifen.
Tubuh ramping berbalut batik cantik bergerak lincah di selasar pesawat.
Batik khas Jawa Timur ini mengundang decak kagum ratusan pasang mata penumpang pesawat jet berbadan lebar ini.
Sambil sesekali terhuyung karena turbulensi.
Para model ini tetap berpose anggun memperagakan busana batik yang bertema metamodernisme.
Batik santai yang dirancang multiguna ini cukup menyedot perhatian para penumpang.
Selain digunakan untuk rok panjang,
Batik ini dapat dilepas dan dipakai sebagai rompi cantik guna memperelok penampilan.
Pada show kedua dalam round trip Jakarta-Surabaya,
Busana besutan Maihola Batik yang bertema casual klasik dilenggak-lenggokkan oleh keempat model.
Para penumpang pun tak ketinggalan untuk mengabadikan momen langka ini.
Ini baru pertama kali ya kita lihat ada fashion show di
Pesawat, kaget juga, kirain ada demo apa gitu, ternyata ada fashion show. Ya senang karena.
Yang memeragakan juga cantik-cantik, terus pakai batik juga, itu kan.
Pakaian khas Indonesia. Jadi cukup bikin kita melek ya, teman-teman.
Saya merasa unik kali, soalnya saya pernah pertama kali naik Batik Air, terus juga.
Pertama kali di pesawat melihat fashion show kayak gini, jadi merasa sangat unik gitu.
Bagi para model pun, pengalaman pertama memperagakan busana di atas pesawat menjadi hal yang tak terlupakan.
Kesulitannya ini ya, pas turbulence tuh goyang-goyang. Terus habis itu kan apa namanya, jalan apa tengahnya.
Ini kan juga sempit, jadi kalau harus papasan sama model itu kayak harus bener-bener papasannya ini.
Cuma tadi alhamdulillah sih lancar-lancar aja.
Peragaan busana di pesawat ini diadakan dalam rangka Surabaya Fashion Parade 2016 yang merupakan event tahunan ke-9 untuk mengangkat status batik Jawa Timur ke level yang lebih tinggi.
Ganjar Wicaksono dari ketinggian 36.000 kaki di atas permukaan laut.